Barangkali kamu tahu sesuatu dan bisa bantu aku sama Angga.
Soal pembunuhan Roy.
Ya, sebenarnya sih saya nggak tahu banyaknya soal kejadian itu.
Tapi kalau misalkan kalian mau ajak ngobrol,
Gue makin ngerasa ada yang mencurigakan ya.
Jadi sesuai laporan tadi, Pak.
Laba bersih penjualan Maharatu Kosmetik di tahun ini mengalami penurunan, Pak.
Ada yang Bapak mau sampaikan?
Naik turunnya dalam retail itu udah biasa.
Semua ada masanya.
Kadang kita di atas, mungkin sekarang kita di bawah.
Roda itu kan berputar.
Jadi kalian gak usah berkecil hati ya.
Berarti tugas kita sekarang adalah sama-sama untuk menaikkan omset lagi.
Sekarang mendingan kalian riset soal produk yang baru.
Atau cari tahu cara promosi yang baru.
Terima kasih banyak atas kerja keras kalian ya.
Nanti saya akan berikan bonus.
Baik.
Mama berhasil.
Berhasil nggak ya?

untuk pagar itu
jadi tetep berpura
Mau pesan apa?
Apa aja deh enggak.
Aku udah lapar banget nih.
Saya mau order bentar ya.
Saya mau pesen.
Saya mau pesan dua ya.
Jangan pakai lama.
Mohon ditunggu ya.
Aku tuh masih penasaran deh.
Soal struk ATM.
Punya Roy itu yang aku temuin di dompet.
Gue jauh lebih bingung lagi.
Gue tuh tau banget tentang Roy.
Sekarang gini ya.
Seumpamanya kita mengambil sebuah kesimpulan.
Roy melakukan penarikan uang cash.
Dalam jumlah banyak.
Ada hubungannya dengan kasus kematian.
Yang menimpa dirinya.
Gue rasa itu gak fair.
Kalau gue cuma ngambil kesimpulan seperti itu.
Iya nggak sih?
Dan sekarang gue cuma bener-bener berharap.
Di dalam laptop sama handphone itu.
Terdapat informasi mengenai kematian Roy.
Dan mudah-mudahan masih bisa nyala.
Tapi kamu emang belum tahu ya kalau
Mbak Andin itu pernah pacaran sama Roy?
Aku tahu itu.
Kamu tahu juga kalau.
Mbak Andin itu pernah hamil anaknya Roy.
Nggak.
enggak kamu liat deh kesana deh
enggak kamu liat deh kesana deh

Dia lagi, dia lagi.
Itu kan adiknya Andin ya, Mbak?
Eh, gimana kalau misalkan kita tanya-tanya aja ke dia?
Siapa tahu dia tahu soal tarik tunai yang dilakukan sama Roy.
Kenapa sih nanya sama dia, gak penting banget.
lo tau gak dia siapa
Miss Kepo tahun 2025.
Ya nggak gitu.
Aku yakin dia pasti tahu banyak hal.
Soalnya aku pernah ketemu sama dia waktu itu di salon.
Dan dia tuh sempet ngebahas.
Soal Andin sama Roy. Pasti dia tahu banyak gak?
Ada mereka juga di sini.
Aduh, mau apa sih?
Duduk duduk sini.
Sorry Elsa, sebenarnya ada yang pengen aku tanyain sama kamu.
Ya, barangkali kamu tahu sesuatu dan bisa bantu aku sama Angga.
Soal pembunuhan Roy.
Ya, sebenarnya sih saya nggak tahu banyaknya soal kejadian itu.
Tapi kalau misalkan kalian mau ajak ngobrol, boleh ajak.
Jadi gini, aku sama Angga itu abis cari beberapa barang-barang peninggalan Roy.
Dan aku sempat nemuin struk tarik tunai yang ada di dompet Roy sebesar 20 juta.
Ya, itu berarti.
Roy sempat ambil uang cash di pagi hari dan sorenya dia terbunuh.
Mungkin kamu tahu soal itu.
Nggak usah terlalu panjang, ya.
Gue ngerasa ada sesuatu yang aneh dengan uang tersebut.
Roy tidak pernah memegang uang cash dalam jumlah yang banyak.
Gue tau banget.
Ada sesuatu yang aneh.
Ada apa?
ada apa sih

Buat.

itu tak nordica

Tahu. Gue tanya sama lo sekali lagi, kenapa lo diam? Atau jangan-jangan
Lo tau sesuatu tapi lo diam, lo gak berani ngomong.
Jelas aja gue tahu. Uang itu diambil Roy buat dikasih ke gue buat ngegugurin kandungan gue.
Celaka nih kalau sampai Michelle dan Angga curiga soal itu. Oke, gue harus pengaruhi mereka.
Supaya nggak curiga sama gue. Michelle.
Kamu masih ingat kan? Saya itu pernah kasih tahu.
Kamu kalau Mbak Andin itu pernah hamil anaknya Roy?
Ya sekarang gini deh.
Ya mungkin aja Roy ambil uang itu buat ngasih ke Mbak Andin supaya ngegugurin kandungannya.
Makanya mungkin Mbak Andin marah dan akhirnya ngebunuh Roy.
Masuk akal kan?
Roy itu mantannya Andin.
Oh ya jelas cinta, cinta banget lah.
Sekarang gue kasih tau sama lo.
Roy itu kalau udah cinta dengan seseorang, dia sayang sama seseorang, dia nggak mungkin nyakitin.
Roy sangat bertanggung jawab.
Dan sekarang gue minta lu jujur sama gue.
Lo jangan pernah bohong sama gue.
Ada yang lucu?
Kalian sendiri yang nanya sama saya.
Saya jawab apa adanya.
Sekarang gini aja deh, Michelle.
Saya minta nomor kamu.
Jadi seandainya nanti kalau saya ingat sesuatu, nanti saya infoin gimana.
Kalau ingat ya.
Bener kalau ingat, jangan berbohong.
Ya.
Kalau gitu saya permisi ya.